Warga di perumahan Gria Satria Indah 2 Sumampir, Purwokerto, Jawa Tengah ini
Langsung panik keluar rumah setelah beberapa bagian bangunan.
Serta perabotan rumah mereka bergoyang.
Kepanikan ini terjadi karena getaran gempa ini dirasakan sangat kuat oleh warga.
Hampir seluruh penghuni rumah di perumahan ini keluar untuk menyelamatkan diri.
BMKG menyatakan gempa dengan kekuatan magnitudo 6,4 ini.
Terjadi pada kedalaman 25 km.
Pusat gempa berada 86 km barat daya Bantul, Yogyakarta.
Gempa juga dirasakan warga Blitar, Jawa Timur.
Warga berhamburan keluar rumah karena kerasnya guncangan.
Salah satu warga menyebut.
Guncangan gempa terasa dua kali.
Belum ada laporan kerusakan.
Namun BPBD Kota Blitar akan melakukan pengecekan kerusakan akibat gempa.
Tak hanya di Jawa Timur.
Namun gempa juga terasa kuat di kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kepanikan terjadi di perumahan.
Perum Mutiara Citra Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jumat malam.
Sejumlah anak berhamburan keluar rumah.
Getaran gempa terasa kuat di kota Tasikmalaya lebih dari 5 detik.
Selain membuat goncangan rumah,
Perabotan rumah seperti lampu gantung juga terlihat bergoyang.
Pasca gempa, warga memilih duduk di luar rumah.
Mereka khawatir terjadi gempa susulan.
Sementara itu pasca gempa kondisi kota Yogyakarta kembali normal.
Sejumlah wisatawan dan warga kembali beraktivitas pada Jumat malam.
Kawasan pusat kota seperti Tugu Golong Gilik kembali ramai oleh wisatawan yang berlibur.
Tidak hanya itu, sejumlah aktivitas warga seperti festival takbir anak-anak pun tetap berlangsung meriah.
Namun getaran gempa yang cukup kuat memicu beragam reaksi dari sejumlah warga maupun wisatawan.
Saya pas pegang motor, saya jadi trauma seperti gempa yang dulu.
Sempat trauma ya?
Kan pertama kecil kok.
Lama-lama agak gede-gede.
Hingga kini belum ada laporan kerusakan akibat gempa yang terjadi di Kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman.
Kerusakan paling banyak terjadi di Kabupaten Gunung Kidul dan Kabupaten Bantul.
Tim Liputan CNN Indonesia.